Saat membacakan replik atau tanggapan atas pledoi terdakwa Ricky Rizal Wibowo,
Tim JPU meminta majelis hakim untuk mengesampingkan seluruh dalil yang sudah disampaikan oleh terdakwa dan kuasa hukumnya.
Dalam repliknya, JPU menjelaskan bahwa terdakwa Ricky Rizal terbukti bersalah secara sah dan juga meyakinkan.
Ikut melakukan tindak pidana pembunuhan berencana terhadap Yosua Huta Barat bersama empat terdakwa lainnya.
Terdakwa dinilai telah melanggar pasal 340 KUHP junto 55 ayat 1 KUHP terkait pembunuhan berencana.
JPU berpendapat mengacu pada isi tuntutan yang sudah dibacakan pada 16 Januari silam.
Tanggapan pledoi penasihat hukum terdakwa terbantahkan dalam replik.
Tim JPU menyerahkan sepenuhnya kepada majelis hakim dalam mengambil keputusan dan menjatuhkan vonis terhadap terdakwa.
Penuntut umum tidak menanggapinya karena telah termuat.
Secara tegas dan jelas dalam surat tuntutan penuntut umum yang telah dibacakan pada hari Senin.
Tanggal 16 Januari tahun 2000.
Bahwa oleh karena semua dalil penasihat hukum terdakwa Ricky Rizal Wibowo tidak berdasarkan hukum dan tidak terbukti.
Maka kami penuntut umum memohon kepada ketua majelis hakim yang memeriksa dan mengadili perkara.
Agar mengesampingkan dalil-dalil yang dikemukakan dalam pledoinya.
Dan menyatakan terdakwa Ricky Rizal Wibowo terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana pembunuhan berencana.
Secara bersama-sama sebagaimana dakwaan ke-1 primer melanggar pasal 3.

Terhadap hal-hal lain yang terbuat dalam pledoi penasihat hukum yang belum terbantahkan dalam replik penuntut umum ini.
Maka penuntut umum menyatakan.
Tanggapan penasihat hukum dalam pledoinya.
Telah terbantahkan dalam replik ini.
Yang merupakan satu kesatuan dengan surat tuntutan penuntut umum.
Yang telah dibacakan pada hari Senin.
Tanggal 16 Januari tahun 2023. Selanjutnya, kami
Serahkan sepenuhnya kepada majelis hakim yang menyidangkan perkara.
Ini semoga Tuhan Yang Maha Esa memberikan.
pada kekuatan konon larisa
dan maha esa yang jatid
Majelis Hakim yang mulia dalam menjatuhkan putusan dalam perkara ini dengan seadil-adilnya.
Sekian, terima kasih.